Kok lama banget di toilet?
Kamu gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, Ma. Andi sakit perut.
Mas, Mas, please ya, bantuin gue ya.
Nanti setelah aku sembuh.
Aku langsung pulang ke Jakarta.
Dan aku pasti akan langsung memaksa kamu untuk menjadi dokter.
Agar aku bisa menikahi kamu.
Beruntung sekali Andin.
Bisa punya pacar kayak Riri.
Nyelamatin gue. Mas Arman, kok ada di sini?
Kamu itu benteng buatku.
Udah malam ya, Mas Arman?
Balik lagi jadi susterku ya.
Mas Arman pengen istirahat.
Mending Mas Arman pulang aja.
Tadi cariin ibu loh.
Ya, selamat istirahat.
Seandainya yang menawarkan cintanya ke aku.
Itu bukan Arman.
Mama gak usah khawatir lagi ya.
Semuanya baik-baik aja kan?
Operasinya udah pasti berjalan dengan lancar.
Karena Tuhan itu lihat.
Betapa cintanya aku sama Riri.
Dan betapa aku gak mau kehilangan Riri.
Riri lagi, Riri lagi.
Kamu mau bertahan hidup cuma demi Riri.
Ada gitu kepikiran sama kamu untuk.
Untuk semangat hidup demi Mama.
Atau untuk Mas Haris yang udah bersusah payah.
Ya udah jelas, Ma.
Andi gak akan mau kehilangan Mama dan Mas Haris.
Andi juga mau ngucapin terima kasih banyak sama mama.
Atas semua yang Mama udah lakuin untuk Andi.
Ani gak tahu gimana cara balesnya, Ma.
Kalau kamu mau balas.
Cukup dengan kamu hidup terus, sayang.
cukup dengan kamu hidup terus sayang
Berdoa sama Tuhan.
Ada anak mama yang harus pergi duluan.
Mama gak akan sanggup.
Mama mau biar mama aja yang meninggal duluan.
Gak harus mengubur salah satu anak mama.
Nggak.
Akan ada yang pergi.
Ya udah sekarang mending mama makan.
Kalau mama sakit nanti.
Gak ada yang jagain Andi.
Mama cari makan dulu.
Bohong. Bilang handphone gue ketinggalan di Jakarta.
Gue seneng banget Andi akhirnya siuman.
Semoga dia cepet-cepet bisa operasi ya.
Dan semuanya berjalan dengan lancar.
Amin ya Allah.
Ya ampun sayang, kamu keringetan.
Loh, kok gue keinget Haris sih?
Enggak, ini gak boleh terjadi.
Untuk bikin acara.
Pas ulang tahunnya Riri.
Gue ada beberapa rencana nih.
Karena gue di Amerika, Mas.
Gak mungkin gue ngerayain ulang tahunnya Riri.
Di sini kan pacarnya elu.
Gue bukan siapa-siapa.
Lu kan udah janji sama gue.
Gue emang udah janji sama lu untuk ngejagain Riri.
Bukannya ngegantiin posisi lo jadi pacarnya Riri.
Kalau itu juga gue gak setuju lah, Mas.
Gak rela gue kalau lo jadi pacarnya Riri.
Gue pengen ngebahagiain Riri, Mas.
Gue harus gimana?
Gue takut makin terjebak perasaan gue sendiri terhadap Riri.
Gue mulai merasa kalau Riri itu cewek yang baik.
Dia sangat berbeda dari cewek-cewek yang pernah gue temui di dalam hidup gue.
Kok lama banget di toilet?
Andi sakit perut.
Please ya, bantuin gue ya.